PT Liga Indonesia Baru atau LIB memperkenalkan Bank Rakyat Indonesia atau BRI sebagai sponsor utama Liga.
1 2021-2022 setelah sempat tertunda selama 1,5 tahun.
Kompetisi terbesar sepak bola tanah air ini akan digelar 27 Agustus mendatang.
Direktur Utama BRI Sunarso mengungkapkan BRI sebagai BUMN tergerak untuk turut memajukan Liga Sepak Bola Nasional.
Sebagai sponsor utama, BRI pun siap menciptakan nilai-nilai ekonomi dan sosial bagi seluruh stakeholder, terutama untuk masyarakat Indonesia.
Sunarso optimis dengan bergulirnya BRI Liga 1, perekonomian nasional semakin bergerak khususnya di bidang UMKM.
Sebagai perusahaan BUMN, BRI akan terus menciptakan
Value, baik economic value maupun social value kepada seluruh stakeholdernya, utamanya kepada masyarakat.
Dengan menjadi title sponsor Liga 1, BRI mewujudkan komitmen tersebut bahwa keberadaan BRI memberikan makna bagi masyarakat Indonesia.
Sementara Ketua Umum Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia PSSI Muhammad Iriawan mengapresiasi kehadiran BRI sebagai sponsor utama Liga 1 musim 2022.
Dengan fleksibilitas yang tinggi akibat pandemi, kompetisi ini tetap ditunggu-tunggu oleh insan pencinta sepak bola tanah air.
Sehingga dimungkinkan nanti sekitar Jawa dan mungkin alternatif Bali ada, tapi yang paling menurun sekarang seperti Jakarta, Jawa Barat sudah cukup menurun.
Dan nanti mungkin kalau seandainya harus satu tempat terus-menerus, itu sudah menjadi kebijakan dari pemerintah karena boleh bergulir, tapi harus ada di daerah hijau.
PSSI dan PT LIB telah memastikan akan menggelar kompetisi Liga 1 2021-2022 di tengah pandemi COVID-19.
Meski digelar secara dinamis, Liga 1 akan menggunakan sistem semi bubble to bubble yang diadakan di tiga klaster di Pulau Jawa.
BRI Liga 1 siap dimulai pada 27 Agustus 2021 dengan 18 klub peserta dan 306 pertandingan.